Mantan Panglima TNI Jenderal Purnawirawan Djoko Santoso meninggal dunia pada Minggu pagi pukul 6.30 waktu Indonesia Barat.
Joko menghembuskan napas terakhir setelah sempat dirawat beberapa hari pasca operasi karena pendarahan di otak.
Dikutip dari detik.com, anggota DPR fraksi Gerindra Habibur Rahman membenarkan kabar duka tersebut.
Ia mengatakan Joko menghembuskan napas terakhirnya setelah sempat dirawat beberapa hari di RSPAD Gatot Subroto.
Djoko Santoso pernah menjabat sebagai Panglima TNI pada masa kepemimpinan Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Ia menjabat Panglima atau sebagai Panglima TNI sejak Januari 2008 hingga 28 September 2008.
Kita bergabung bersama koresponden CNN Indonesia, Nesya Megawati, di rumah duka di kawasan Cipayung, Jakarta Timur.
Selamat siang Nesya, bagaimana rencana pemakaman Joko Santoso pada siang hari ini?
Ya, Fani, bahwasannya memang bahwa dari mantan Panglima, kita mendapatkan berita duka pada hari ini, yakni mantan Panglima TNI Jenderal Santoso.
Joko Santoso.
Nafas terakhir ataupun wafat pada pukul 6.30 atau pukul 6.30 tadi pagi.
Akibat pendarahan otak. Bahwasannya memang dari anggota fraksi anggota DPR Komisi 3 fraksi Gerindra yakni Habibur Rahman mengatakan bahwasannya.
Almarhum memang selama ini menjalani perawatan akibat penyakit pendarahan otak yang dirawat atau menjalani perawatan di Rumah Sakit Angkatan Darat.
Dan kemudian ketika pada saat meninggal tadi pagi, lalu kemudian jenazah dari.
Joko Santoso kemudian disemayamkan di rumah duka di kediamannya di kawasan Jakarta Timur, yakni tepatnya di kawasan Bambu Apus.
Lalu kemudian memang kalau kita ketahui bersama bahwa almarhum ataupun Joko Santoso yang merupakan mantan Panglima TNI pada tahun 2007-2010 lalu memang almarhum menjabat sebagai Panglima TNI.
Lalu kemudian sebelumnya almarhum ataupun almarhum Joko Santoso pernah menjabat sebagai Kasat.
Lalu kemudian usai menjadi.
Menjadi mengabdikan diri sebagai anggota dari militer sendiri, lalu kemudian Joko Santoso menjadi.
Terjun ke dunia politik pada tahun 2005 sebagai Ketua Dewan Pembina dari Partai Gerindra. Lalu kemudian pada saat 2019 kemarin kita melihat bahwasannya keaktifan dari almarhum yakni Djoko Santoso.
Almarhum Joko Santoso kemudian menjadi ketua Dewan.
Ketua Badan Pemenangan Nasional Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno pada saat Pilpres 2019 kemarin.
Saat ini memang di rumah duka sendiri ramai dari kehadiran dari para anggota militer tentunya atau Panglima TNI.
Lalu kemudian direncanakan Fani pada setelah pada zuhur nanti jenazah akan kemudian dikebumikan di pemakaman atau San Diego Hills pada pukul
Kira-kira setelah zuhur nanti, karena memang sejauh ini masih persiapan untuk kemudian akan ada.
Iring-iringan menuju ke Sandiago Hills dan rencananya nanti juga Kasat Andika Perkasa akan hadir dalam pemakaman tersebut di Sandiago Hills.
Baik, kami turut berduka atas kepergian almarhum Joko Santoso pada hari ini.
Terima kasih informasinya Nesya Megawati dari Rumah Duka di Cipayung, Jakarta Timur.